Kaledo didominasi rasa asam dan pedas. Laman budayaindonesia.org menulis, kaledo merupakan masakan khas etnis Kaili di Sulawesi Tengah. Awal mula kaledo pun ditulis dalam cerita legenda karya Jamrin Abu Bakar.
Ketika seorang dermawan menyembelih dan membagikan daging sapi kepada penduduk desa.
Masyarakat Kaili memperoleh bagian tulang kaki, lalu diolah menjadi kaledo.
Kuliner lainnya adalah sop tengkleng dan sumsum kambing.
Jenis makanan berkuah ini juga menggunakan bagian tulang kambing.
Di antaranya iga, dengkul atau lutut, serta kaki.
Mengeluarkan kaldu menjadi kuah enak itu dari bagian dengkul.
Karena apa? Masih ada kandungan sumsumnya.
Selain tulang kambing, sop ini juga berisi daging kambing, wortel, dan kentang sebagai pelengkap.
Berbeda dengan racikan bumbu tengkleng di Solo,
Sop tengkleng dan sumsum kambing di kawasan
Matraman, Jakarta Pusat ini menggunakan kuah bening.
Dari bumbu bawang putih, jahe, cengkeh, lada, dan kayu manis.
Nah, ini dia nih menu olahan daging kambing yang dibuat sup.
Olahan daging kambing ini dengan menggunakan tulang.
Dan tulang yang dipakai juga bisa dinikmati adalah bagian sumsum tulang kambing.
Yang berasal dari bagian kakinya.
Cara makannya dengan nikmatin bagian-bagian yang masih tersisa.
Di area sekitar tulang-tulangnya ini.
Tidak lupa habiskan daging yang menempel di tulang ya.
Karena mencari sisa daging yang ada di selipan tulang inilah.
Yang membuat sensasi makan jadi berbeda.
Menu olahan tulang selanjutnya adalah ayam dan bebek goreng presto.
Nah, di beberapa rumah makan.

nah di beberapa rumah makan ini ada banyak yang menawarkan bahwa ini adalah hal yang sangat penting
Proses memasaknya untuk tulang lunak ayam ataupun bebek.
Ini dimakan.
Juga meresap.
Hingga ke bagian terdalam tulang.
Selain menggugah selera, menu dengan olahan tulang punya manfaat untuk kesehatan manusia.
Dan dia juga kandungan proteinnya sedikit, kandungan vitamin dan mineralnya juga sedikit.
Dia lebih banyak lemaknya saja.
Jadi untuk orang yang takut gemuk, takut nambah berat badan.
Tentu harus hati-hati mengkonsumsi sumsum yang ada di dalam tulang.
Terutama tulang sapi atau tulang kambing.
Jadi tulang ini direbus selama waktu yang cukup panjang.
Mungkin sekitar 4 sampai mungkin 20 jam nanti akan keluar kaldu yang agak kental ya.
Itu umumnya mengandung kolagen.
Kemudian juga mengandung berbagai sumber asam amino.
Nah, kolagen ini kan kita tahu.
Kolagen itu kan bermanfaat untuk kulit, sehingga kulit itu menjadi lebih kenyal, lebih bagus.
Tertarik makan siang dengan sumsum tulang sapi atau kambing yang lembut?
Atau ingin mencicipi lunaknya ayam dan bebek presto?
Pilihannya jatuh di tangan Anda.
Namun tetap perhatikan nutrisinya ya.
Dan atur pola makan dengan seimbang agar tubuh selalu prima.
Indrayani Laksmi, Hari Amijaya, Jakarta.